Yang kami periksa bukan persoalan hukum sah dan tidaknya pencalonan.
Begini, ada pandangan bahwa badan peradilan sekalipun.
Apalagi kuasi ya. Badan peradilan sekalipun terhadap produk-produk putusan itu.
Memang betul ada pembatasan, itu kemudian tidak boleh didiskusikan, diperdebatkan.
Apalagi mendefend putusan. Jangankan terhadap putusan hakim yang bersangkutan.
Hakim lain pun tidak boleh diperlakukan oleh hakim yang lain.
Sebagaimana hal hal yang saya sampaikan tadi.
Tapi nanti pada akhirnya terserah Bapak. Kalau tidak mau menjawab.
Karena ini krusial, perlu saya sampaikan di persidangan.
Seandainya pun Bapak tidak mau menjawab, paling tidak sudah tercover dari salah sidang hari ini.
Begini, kami tadi mencoba membaca putusan 135 sampai 141 itu, Bapak.
Sebenarnya saya ingin mencari pertimbangan hukum.
Di mana sih pendapat DKPP berkaitan dengan sikapnya dalam menilai.
sebenarnya kita tahu bahwa pendapatan terhadap praboh gibrani itu
Selain kemudian di amar menjatuhkan putusan sanksi-sanksi kepada teradu itu.
Sebenarnya pada titik itu di mana, bagaimana sikap DKPP itu saja sebenarnya.
Apakah memberikan penilaian bahwa yang dilakukan oleh teradu itu sudah benar atau salah.
Karena memang menjadi kewajiban semua hakim sebenarnya, Bapak. Kita memang tidak boleh memperdebatkan, mendiskusikan.
Dan sebagainya, apalagi mendefend tadi. Tapi ketika ada warga atau pencari keadilan khususnya.
Menanyakan maksud daripada putusan itu wajib bagi hakim yang bersangkutan menjelaskan. Sekedar.
Menjelaskan, bukan mendiskusikan dan kemudian apalagi memperdebatkan. Itu pantang, Pak. Mohon saya.
Bisa diberikan penegasan, mungkin Pak Dewa bisa. Saya kira karena ini juga persidangan, saya kira.
Juga Bapak bisa mendapatkan protek tidak akan melanggar kode etik itu. Karena yang membutuhkan
Adalah Mahkamah Konstitusi, sebuah badan peradilan juga. Silakan, Pak. Silakan, Pak Ketua. Terima kasih.
Yang diperiksa DKPP dalam perkara aduan itu adalah dugaan pelanggaran etik yang dilakukan oleh KPU.
Dugaan pelanggaran etik yang kami periksa bukan persoalan hukum sah dan tidaknya pencalonan.
Kami hanya meriksa ada enggak pelanggaran etik yang dilakukan oleh KPU ketika dia.
Putusan DKPP jelas ternyata ada pelanggaran etik.
Tapi DKPP tidak membuat putusan hukum sah dan tidaknya pencalonan itu. Yang kita nilai.
Ada nggak pelanggaran etik yang dilakukan oleh
KPU.
Apa yang dilanggar oleh
Semuanya sudah kami tuangkan dalam putusan kami, Prof.
Itu ada dua poin paling tidak itu kan. Itu sudah kami tuangkan di dalam putusan kami.
KPU memang melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi itu kewajiban.
Tapi dalam melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Juga KPU harus memperhatikan.
Pihak lain.
agar tidak merugikan pihak lain
Yang kami periksa semata-mata etiknya KPU.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Independen, terpercaya.